C, seorang wanita 33 tahun warga Lumajang, Jawa Timur, ditangkap aparat Polresta Surakarta setelah
Memotong alat kelamin suaminya berinisial IPN 20 tahun pada 16 Mei 2023. Ia memotong alat kelamin.
Suaminya yang tidur pulas setelah berhubungan badan di sebuah hotel di Solo, Jawa Tengah. Sengaja menunggu atau memang dia nggak Kejadian
Itu berawal saat wanita dan pria berusia 13 tahun lebih muda itu menikah secara adat Bali.
Di Denpasar pada Maret 2023. Sebulan kemudian, pelaku berkunjung ke rumah orang tua suami.
Di Sukoharjo, Jawa Tengah. Namun saat pulang ke Bali, suami tidak ikut kembali. Tak kunjung kembali ke
Bali, pelaku datang ke Sukoharjo. Di sana suami tidak mau ke Bali dan keluarganya tidak menyetujui pernikahan.
Tersebut. Suami kemudian mengantar istri ke terminal bus Tirtonadi, namun bukannya naik
Bus, sang istri kemudian malah menginap di sebuah hotel serta membeli pisau cutter. Di hotel itu.
Istri menghubungi suaminya dengan alasan bertemu.
Terakhir. Di sana mereka berhubungan badan dan sang istri kemudian memotong penis suaminya.
Terus saya kan makanya datang ke sini untuk menjelaskan itu, ternyata terjadi keributan. Saya.
Diusir sama kakak pertama sama ibunya, diperlakukan ya nggak enak lah, sampai dicerai, ditalak gitu.
Sampai diusir kan, diantar sih ke Terminal Tirtonadi. Nah, itu kesepakatan di jalan itu saya.
Minta terakhir untuk ketemu, untuk lepas kangen, ya menyesal, ya juga masih sayang, masih gimana gitu. Menyesal banget.
Suaminya dibawa ke rumah sakit oleh pegawai hotel dengan masih ditemani istrinya yang memotong.
Penisnya. Polisi menangkap pelaku di rumah sakit ketika sedang menunggu suaminya dirawat. Mereka.
Terpisah, saudara YC ada di Denpasar, kemudian berniat menyusul suaminya di tempat mertuanya, namun.
Mendapatkan perlakuan yang menurut Saudari YC menyakitkan hati.
Atas perbuatannya, pelaku dijerat dengan pasal 351 ayat 2 KUHP.
Tentang penganiayaan berat dan diancam dengan pidana penjara.
Paling lama 5 tahun. Fajar Indrajaya.